Sempat cerita sedikit soal Mbak Iin. Mbak Iin ini dulu katanya punya anak. Oh, ada. Ini Rena lagi di rumah sama saya. Encus, itu Om Baik ya? Aku mau bicara sama Om Baik. Boleh. Halo Om Baik. Om Baik ke sini dong. Aku
Main ke sana. Boleh dong. Ke sini ya, Om. Main sama aku.
Om langsung ke sana sekarang ya.
Nanti kita cobain helm yang baru.
Aku tunggu ya, Om.
Dah Rena sayang.
Sampai ketemu ya.
Kita ke depan yuk.
Om Baik mau ajakin aku naik sepeda.
Ncus pakein helmnya.
Pak Nino datengin Rena terus.
Tapi gak apa-apa lah ya.
Selama ini kan Pak Nino juga selalu ngejagain Rena.
Udah dipake sendalnya?
Aja ya.
Jaga baik-baik ya.
Aku bener-bener gak nyangka mas.
Kamu bisa datang ke sini.
Makasih, Mas.
Andini Karisma Putri.
Nggak usah dibantah.
Pas kemarin.
Ya, semuanya pada sakit semua.
Ya udah, nanti kita ke rumah sakit ya.
Papa boleh gantian sekarang.
aberta dirinya apa

Papa di sini.
Pak, saya keluar sebentar mau telepon ambulan untuk bawa Andin ya.
Pelan pelan pelan.
Pelan, pelan, pelan.
Wow, udah keren banget sekarang.
Udah pakai helmet, udah pakai wah.
Bentar, bentar, bentar.
Om Baik lihat dulu ya.
Ini udah benar belum pakainya?
Ini disikut tangan benar, harus dikencengin.
Yang kiri oke, yang kanan juga oke.
Berarti kamu udah siap main sepeda?
Oke, kita main sepeda.
Kita latihan dulu.
Ke kiri muter.
Ih, udah pinter Rena.
Mana tangannya lepas.
Terus putar lagi.
Udah bisa belum lepas tangannya?
Putar lagi, putar.
Ke mana ini?
Atraksinya mau lihat.
Mbak, terima kasih banyak ya karena sudah nolongin saya.
Sudah bantuin saya.
Kalau nggak ada Mbak, Andin nggak tahu deh Andin kayak gimana nantinya.
Terima kasih Tuhan sudah mengirimkan Mbak untuk menolong anak saya.
Ambulannya sudah menuju ke sini ya.
Kenapa?
Mungkin bayi ini ngerasa kesepian nih.
Tadi waktu saya sama papa makan di warung, pemilik warung sempat cerita sedikit soal Mbak Iin.
Mbak ini dulu katanya punya anak.
Tapi anaknya udah meninggal.
Sekarang tinggal sendiri.
Mungkin Mbak Iin ngerasa kehadiran kamu di sini membuat dia jadi gak kesepian lagi.
Dan anak Mbak pasti bangga sekali punya orang tua seperti Mbak.
Saya janji saya akan sering main ke sini ya.
Ibu, sekali lagi terima kasih ya, Bu.
Tolong diterima ya.
Ini rezeki untuk ibu.
Saya sangat bersyukur istri saya ditemukan oleh ibu.
Terima kasih sudah menjaga istri saya.
Saya mau nemenin Andin di ambulans.
Nanti saya telepon Randy.
Saya suruh orang untuk ngambil mobil papa.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ma
gimana keadaannya andin
andin udah ketemu
saya bersyukur kalau kayak begitu ya
Pa.
wah ber pymatin ya
Andin udah ketemu.
prestri ya mas
next time tuan double diaper baguala